Anggota-anggota yang melakukan pelanggaran-pelanggaran. Kemarin kan teman-teman juga tahu ada satu pelanggaran yang dilakukan oleh anggota lalu lintas di bandara yang sempat viral di media sosial.
Anggota tersebut akan kita tindak.
Kita tindak, sekarang ini sudah berlangsung proses pemeriksaannya.
Kalau memang ditemukan di situ ada pidananya, akan kita lakukan pidana.
Juga kalau memang harus untuk jalan terakhir memang harus dipecat di PTDH.
Pemberhentian tidak dengan hormat itu pun akan dilakukan kalau memang itu terbukti nanti. Dan di titik-titik itu kita akan ganti.
Sehingga nanti tidak lagi terjadi pungli oleh anggota di lapangan terhadap para pelanggar lalu lintas.